Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sekelompok mahasiswa asal Surabaya sukses memanfaatkan barang bekas menjadi sumber penerangan sehari-hari.
Lampu pipa kreasi mereka ini memanfaatkan energi cahaya matahari menjadi lampu penerang ruangan yang hemat listrik.
Seperti apa kreasi mahasiswa ini? Berikut liputannya. Inilah hasil kreasi empat orang mahasiswa program studi arsitektur Universitas Kristen Petra Surabaya. Keempatnya berhasil membuat inovasi lampu hemat energi yang diberi nama.
Barang bekas yang sudah tak terpakai yang dipadukan dengan energi dari cahaya matahari. Cara membuatnya cukup mudah. Barang bekas seperti kaleng biskuit direkatkan dan disusun secara vertikal. Kemudian bagian atas ditutup dengan mangkuk kaca dan bagian bawah ditutup dengan kaca buram.
Setelah terpasang, cahaya matahari akan menggantikan fungsi lampu di rumah pada siang hari.
Selain hemat energi listrik, pembuatan alat ini cukup murah karena tak lebih dari
Rp5.000. Bernama Light Pipe, terbuat dari bahan bekas, yakni kaleng biskuit.
Kaleng biskuit ini dipilih karena permukaan dalamnya reflektif.
Jadi bisa memantulkan cahaya matahari.
Inovasi sederhana dari para mahasiswa ini sudah diaplikasikan di sebuah rumah milik warga di kawasan Jalan Siwalankerto, Surabaya.
Hasilnya lampu pipa kreasinya tak kalah dengan cahaya lampu listrik pada umumnya.
ya pasalnya tuh bayarnya rp empat ratus lima puluh sekarang rp empat ratus rp tiga ratus lima puluh
450, 400 sekarang.

Dapat penghargaan Kemenristek.
Atas karyanya, keempat mahasiswa ini berharap lampu pipa bisa digunakan untuk masyarakat luas, khususnya warga Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.